Bintang film cilik Matthew White yang bermain dalam film Danur bersama Prilly Latuconsina meninggal dunia di usia 12 tahun beberapa hari yang lalu.
Penyebab meninggalnya ditengarai karena penyakit diabetes mellitus yang diturunkan secara genetika dari sang ayah, meski almarhum sudah menjaga pola makan sejak dini.
Penyakit diabetes memang tidak hanya terjadi pada orang dewasa.
Dokter dari Rumah Sakit Umum Bunda Jakarta, Abdullah Reza, mengatakan diabetes mellitus terbagi menjadi dua, yaitu DM tipe 1 dan tipe 2.
Untuk DM tipe 1 biasanya terjadi karena sel pankreas tubuh tidak bisa memproduksi insulin secara alami.
Hal ini disebabkan karena faktor genetika atau proses infeksi dan penyakit autoimun.
Sementara untuk DM tipe 2 dicetuskan karena obesitas, terlalu banyak mengonsumsi karbohidrat dan gula.
Serta gaya hidup sedentary.
Seperti kurangnya aktivitas fisik.
Untuk mendeteksi penyakit diabetes mellitus khususnya pada anak-anak.
Kita harus mengenali tiga gejala khasnya yang disingkat dengan 3P.
P yang pertama adalah poliuri, di mana anak akan sering merasa buang air kecil sejak siang hingga malam hari.
P yang kedua adalah polidipsi, atau anak akan merasa sering haus dan minum berlebihan.
Kemudian P yang ketiga adalah polifagi, di mana nafsu makan anak meningkat tetapi tenaga tetap dirasa berkurang.
Sama seperti diabetes dewasa.
Ya, sering minum, sering makan, ya.
Terus kalau pada anak umumnya ya, kalau diabetes tipe 1 malahan karena dia balik lagi gula tidak dapat digunakan oleh tubuh.
Akhirnya lemaknya itu digunakan, akhirnya anaknya lebih cenderung.
Dia mengalami penurunan berat badan tanpa alasannya jelas.
Itu untuk yang bertahapnya ya.
Abdullah Reza menambahkan ketoasidosis metabolik merupakan kondisi akut dari pasien diabetes.
Yang harus diwaspadai.
Hal ini terjadi akibat gula dalam tubuh tidak bisa digunakan untuk menghasilkan energi.
Akhirnya tubuh mengambil lemak sebagai cadangan energi, sehingga anak akan mengalami penurunan berat badan.
Gejala yang muncul adalah sakit perut, kadang-kadang disertai sesak napas, diare, hingga infeksi paru.
Bila ketoasidosis ini tidak diatasi, maka dapat menyebabkan terjadinya edema otak yang berujung kematian.
Selain menjaga pola makan dan kadar
Insulin, bagi orang tua yang memiliki anak dengan diabetes mellitus dianjurkan untuk proaktif melakukan tindakan preventif bersama dengan dokter spesialis anak.
Untuk mengetahui nutrisi, kemudian juga stimulasi perkembangan otak, dan juga imunisasi untuk pencegahan infeksi.
Karena ini semuanya merupakan hak anak untuk mendapatkan kesehatan yang lebih baik.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.